Langsung saja kita bahas seputar film Bayi Ajaib bersama dengan produser CNN Indonesia Triana Mitayani yang berbincang langsung dengan sutradara dan para pemeran Bayi Ajaib berikut ini.
Bersama trailer film Bayi Ajaib cukup menegangkan ya, dan langsung saja kita bahas seputar film Bayi Ajaib.
Sekarang sudah bersama saya ada Mas Vino G. Bastian dan Mas Adipati Dolken. Apa kabar Mas Vino, Mas Adipati?
Alhamdulillah baik.
Dan juga ada sutradara Rako Prijanto. Halo Mas Rako, apa kabar?
Saya mau ke Mas Rako terlebih dahulu nih sebelum bertanya lebih lanjut ke para pemain.
Saya mau tanya Mas Rako, ketika pertama dikasih kesempatan untuk menyutradarai film Bayi Ajaib, tanggapannya seperti apa nih Mas responnya?
Dan akhirnya memutuskan nih untuk menyutradarai film Bayi Ajaib remake ini.
Yang pasti seneng banget ya, karena dapat kesempatan untuk bikin salah satu ikonik film horor Indonesia tahun 82 gitu.
Dan itu tantangan juga sih buat saya.
Gimana caranya untuk membuat itu supaya juga bisa diterima oleh penonton Indonesia sekarang gitu.
Yang pasti ada penyesuaian banyak dari sisi konten, dari sisi technical gitu ya.
Baik dari sisi penceritaan ataupun durasi dan segala macam gitu.
Kita cuma berharap supaya bisa diterima sih sama penonton sekarang gitu, itu harapan saya sih.
Mas Rako, ini film horor pertama Mas Rako ya?
Nah, film horor pertama.
Dan remake dari film horor legendaris Indonesia.
Nah, ini gimana tantangan terbesarnya apa sih Mas Rako menyutradarai film ini?
Oke, tantangannya sih sebenarnya agak sedikit ke teknis sih gitu kan.
Karena kalau setiap genre film itu kan pasti beda.
Approaching penyutradaraan itu pasti beda gitu.
Kalau horor itu saya melihat bagaimana kita komunikasi secara audiovisual itu.
Penonton ada di tengah-tengah situasi yang sedang terjadi gitu.
Sekarang saya mau ke para pemainnya.
Ini ada Mas Vino dan Mas Adipati.
Ketika mendengar film Bayi Ajaib di remake di tahun ini, tanggapannya seperti apa?
Gue ngerasa film Bajaib ini bisa jadi penyegaran lah gitu.
Maksudnya waktu tahu ini akan di remake gitu.
Maksudnya kan kita kalau ngomongin film horor kan ya kita ngomongin urban legend lah ya rata-rata gitu kan.
Ya, kayak pocong, kuntilanak, genderuwo dan sebagainya gitu.
Yang kalau kita denger namanya kita udah ketakutan gitu biasanya.
Nah, kalau dulu kan ada film Bayi Ajaib gitu, dan kalau ngomongin Bayi Ajaib kan semua orang tuh tahu.
Apa ya, kayak ini tuh cult gitu.
Semua penontonnya Bayi Ajaib tuh.
Rata-rata menganggap film ini tuh salah satu film terseram juga di tahunnya gitu.
Dan waktu tahu ini akan di remake ya gue ngerasa kayak ini jadi sesuatu yang bisa ngasih apa ya?
Ya tadi yang gue bilang penyegaran gitu di film horor.
Sesuatu yang beda. Dan gue waktu diajakin ya gue ngerasa kayak ya.
Maksudnya kapan lagi gue bisa main film horor yang dapat IP-nya juga besar gitu kan.
Dulu pertama kali ditawarin Bayi Ajaib.
Pertama kali mikir dulu ini bayi ajaib yang mana.
Karena sebelum Bayi Ajaib ini di remake.
banyak banget selentingan
Di luar sana bahwa PH ini akan membuat film Bayi Ajaib.
Yang ini ada bayi ajaib.
Tapi nggak pernah kejadian gitu.
begitu ditanya bayi ajaib ini bayi ajaib yang dulu tahun seribu sembilan ratus delapan puluh dua
Wah, happy banget.
Karena akhirnya Falcon yang punya rights untuk meremake film ini gitu.
Dulu saya nggak nonton pada tahun 82 sih.
Waktu itu masih zaman Betamax.
Apalagi dulu adegan Rina Hashim mau mandi.
Ngeliat bayangan orang tua.
Melekat ya, Mas?
Traumatis banget gitu.
Pasti kalau kamar mandi secara bak zaman dulu kan gede-gede gitu.
Jadi pasti selalu kayak, aduh takut ada bayangan itu gitu.
Nah, begitu pas di remake saya langsung bilang, "Oh, mau," gitu.
Belum tahu tuh karakternya sebagai apa.
Udah bilang mau duluan.
Karena kapan lagi bisa meremake sebuah film horor legendaris Indonesia.
Yang karakter setannya itu paling ikonik gitu.
Bisa diceritakan, Mas, masing-masing perannya apa dan karakternya seperti apa?
Kostum benang merahnya sama seperti versi tahun 1980.
Tapi memang lebih detail lagi.
Ambisinya lebih dijelaskan lagi di sini.
Hubungan dengan keluarganya, dengan karakter yang lain itu lebih dibikin kompleks lagi gitu.
Sengaja ketika saya dapat skrip ini, saya nggak nonton film yang lamanya lagi sih.
Saya pengen mencari yang Kosim yang baru aja lagi.
Dan kebetulan Mas Rako ini tipe sutradara yang kalau reading gitu, kita workshop itu.
Jadi enak banget diskusinya.
Ya, Dorman kalau di film yang tahun 82-nya itu dia kan lumayan gahar lah ya.
Maksudnya kelihatannya itu sangar banget gitu.
Ada kumisnya, terus kayak galak banget gitu.
Kalau di tahun yang sekarang ini nih, yang Bayi Ajaib yang sekarang.
Gue tuh ngebuatnya lebih ke arah kayak tetap manusia yang emang rapuh.
Terus juga kayak dia tuh kesepian.
Dia kayaknya tuh emang apa ya, punya dendam gitu.
Dan itu sih yang mau gue angkat.
Jadi emang walaupun gue antagonis dan jahat gitu ya.
Tapi gue tetap mau ngasih lihat kalau sisi rapuhnya dan sisi kemanusiaannya tetap ada sebenarnya dalam diri dia gitu.
Yang nggak asal jahat aja gitu.
Mas, ini kan film remake yang tentunya memiliki kesamaan cerita.
Secara garis besar ya, Mas.
Baik karakter maupun adegan.
Kalau berbicara soal tingkat kemiripan film Bayi Ajaib zaman dulu tahun 1982 dengan film Bayi Ajaib 2023 ini,
Seberapa mirip Mas Rako?
Cuman memang yang pasti kita melakukan, ketika kita mau syuting ini kita juga ngelakuin research gitu kan.
Kita ngelihat dari kritikus, reviewer, apa yang dulu kurang sempurna kita sempurnain di sekarang.
Kayak tadi Vino juga udah cerita ketika dia pertama kali baca skenario ya, bahwa di sini karakternya tuh lebih apa ya, lebih tergarap dengan baik dan lebih rapi lah gitu.
Tapi ya seneng banget sih dapat film Bayi Ajaib ini gitu kan, karena kalau buat saya pribadi sih kayak dapat mainan baru gitu.
Disuruh bikin film horor tuh kayak dapat mainan baru gitu.
Nah, berbicara soal film Bayi Ajaib ini kan sangat legend ya, Mas Rako.
Bagaimana nih cara Mas Rako untuk mempertahankan kesuksesan film yang waktu itu juga sudah sangat sukses sekali nih Mas, untuk yang remake ini?
Sebenarnya sih gini ya, kalau menurut saya tadi juga udah pernah disinggung sama Dodot ya.
Bayi Ajaib itu punya IP yang sangat besar gitu.
Nah, apalagi yang lebih menariknya lagi tuh penonton-penonton lama tuh banyak banget yang traumatik kayak tadi Vino bilang.
Banyak juga yang masih ingat dengan adegan-adegan zaman dulu.
Kayak tadi Vino bilang di bak, terus ada kayak di kloset, terus adegan nongol di tembok dan lain sebagainya gitu. Di bak.
Nah, adegan-adegan itu tuh gimana caranya kita coba garap gitu ya, tanpa mengurangi esensi gitu.
Karena tadi Vino juga udah bilang ya, ini tuh atribut untuk film lamanya.
Jadi kita tidak berusaha untuk menggantikan gitu ya.
Ini atribut untuk film lamanya gitu.
Jadi tetap mempertahankan esensi lamanya, tapi dengan teknologi baru gitu.
Jadi kita coba kawinin itu gitu.
Oke, kalau untuk Mas Adipati dan Mas Vino sendiri,
Memerankan karakter Dorman dan juga Kosim.
Riset-riset yang dilakukan sebelumnya seperti apa, Mas, untuk bisa mendalami karakter masing-masing?
Risetnya sih lebih banyak ngobrol sama Mas Rako sih.
Kita reading, kita mau setting film ini di tahun berapa nih, periode tahun berapa gitu.
Terus apa namanya, penggunaan bahasa, daerah, status sosialnya.
Jadi lebih ke situ sih.
Kita nggak apa namanya, nggak riset, apalagi ngebalik nonton lagi ke film yang dulunya.
Justru kita mau menciptakan dunia bayi ajaib yang baru nih.
Kalau misalnya ada sesuatu yang kita temuin nih, wah ini lu bagusnya gini, gue bagusnya gini.
Kalau Mas Adipati mungkin risetnya sama atau ada riset sendiri yang dilakukan?
Sebenarnya sama sih kurang lebih ya.
Emang kita tuh banyaknya di diskusi sih.
Karena kita emang lebih fokus di reading gitu kan.
Dan sebenarnya yang paling kita fokusin adalah skripnya.
Sebenarnya itu sih.
Kita emang bertujuan, walaupun ini film Bayi Ajaib tetap pakai base yang lama gitu ya.
Film yang dulunya gitu.
Tapi kita bikin dunia yang baru di sini.
Makanya tadi kenapa bisa dibilang tahunnya mundur ke tahun lebih tua lagi gitu sih.
Emang fokusnya tuh walaupun pakai nama Bayi Ajaib yang sama.
Tapi kreativitasnya tuh banyak yang berubah gitu.
bisa berkembang ya mas kreatifitasnya
Iya, berkembang gitu sih.
Mungkin banyak yang penasaran nih kalau kita berbicara soal film horor.
Pemirsa tuh pasti penasaran.

Pengalaman horor atau pengalaman mistis yang dialami selama syuting Bayi Ajaib ini.
Baik dari pemain maupun sutradara?
Kalau gua nggak ada sih.
Sarah sih sering banget kesurupan ya.
Kalau Sarah lebih sensitif gitu.
Jadi berapa kali syuting sama dia, kalau dia udah mulai agak diem gitu.
Terus kayak mual-mual kirain masuk angin.
Pernah sempat mau dikasih obat ternyata.
Kata apa namanya, kata kru yang lain, jangan-jangan dia tuh lagi coba ngejauhin energi-energi yang energi. Oke.
Karena masalah Sensitif. Energi yang jelek gitu.
Itu tadi ya, jadi langsung bisa cepat merasakan kalau ada gangguan atau apa.
Tapi sebenarnya penasaran juga Mas Adipati dan Mas Vino serta Mas Rako ini sebenarnya penakut nggak sih?
Dulu sih penakut ya.
Maksudnya kalau dulu nonton film horor, nonton Bajai ini dulu takut banget.
Tapi kalau sekarang kalau misalnya kita syuting film horor, krunya udah rame, serame ini gitu.
Tapi memang suasananya dibikin.
Dibikin kelam apa.
Jadi kalau pas syutingnya saya justru malah nggak takut karena orangnya rame gitu.
Yang nonton malah yang takut ya kebawa suasana. Iya, karena
Karena memang syuting itu kan ada beberapa tahapan gitu kan, Mbak.
Nah, makin lama tuh esensi takut kita tuh karena kita ke teknis, kita ke pengulangan adegan, blocking segala macam itu.
Esensinya jadi makin menipis tuh. Nah,
Sebenarnya itu juga sangat bahaya sih untuk filmmakernya.
Karena
Kepekaan kita akan adegan-adegan takutnya itu bisa hilang gitu.
Itu tetap kita jaga pastinya gitu kan. Iya.
Gimana caranya gitu.
Kalau berbicara soal film horor ini kan di tahun 2022 banyak sekali film horor.
Sampai awal tahun ini juga sepertinya masih muncul nih film horor.
Kalau boleh dibilang film Bayi Ajaib ini mungkin dari judul dan dari hantu, sosok hantunya kan memang sudah sangat berbeda.
Apalagi yang membedakan film Bayi Ajaib dengan film lainnya?
Boleh dari Mas Rako mungkin?
Mungkin yang membedakan dan belum pernah ada adalah remake tapi periode tahunnya malah makin tua, nggak makin modern.
Malah lebih ke belakang ya?
Lebih ke belakang. Mungkin kalau dari saya itu sih.
Oh itu. Ada tambahan Mas Adipati atau Mas Vino?
Sebenarnya buat saya pribadi sih, biar penonton aja sih yang melihat perbedaannya apa gitu.
Tapi kan sebetulnya kalau misalnya ini sebuah film remake, penonton film Indonesia udah tahu gitu.
Apa sih bayi ajaib itu ya pasti.
Yang paling mereka ingat adalah sosok anak kecil berkepala setan, orang tua gitu.
Itu aja udah paling udah itu.
Sangat membedakan ya Mas ya.
Dan saya rasa nggak akan pernah ada orang bikin film horor lagi dengan karakter seperti itu, karena pasti akan dibilang itu meniru Bayi Ajaib gitu. Jadi Iya, betul.
Nya udah kuat banget.
IP-nya udah kuat banget, udah sekuat.
Udah karakternya Bayi Ajaib banget ya, Mas.
Jadi langsung keinget itu adalah adegan ikonik Bayi Ajaib gitu.
Dan itu dipunya apa namanya yang punya Indonesia gitu.
Buat saya sih itu satu pencapaian dan kebanggaan.
Makanya tadi saya bilang kan ini atribut kan.
Karena kita harus melestarikan apa yang otentik dan original Indonesia gitu.
Karena gini, sorry. Karena emang masyarakat Indonesia itu percaya mistik, Mbak.
Dari Sabang sampai Merauke itu kita percaya mistik gitu.
Jadi no wonder kenapa film horor tuh banyak penontonnya dan banyak gitu kan.
Karena budaya kita memang begitu.
Masih masyarakat masih terus meminati film-film horor ya, Mas ya seperti.
Salah satu ikoniknya lagi kalau saya boleh tambahin nih adalah.
Kalau Jepang itu kenapa setannya selalu perempuan gitu kan?
Nah, bayi ajaib ini menarik.
Karena seperti Vino pernah bilang,
Kita tuh kalau nakutin anak kecil tuh, di situ ada kakek-kakek loh.
Di situ ada nenek-nenek tuh.
Oke, terakhir nih Mas untuk pertanyaannya.
Harapannya untuk film Bayi Ajaib Remake 2023 ini dari masing-masing, boleh Mas Rako dulu mungkin.
Harapannya semoga ditonton banyak orang gitu.
Penonton bisa menikmati film ini ya.
Bisa bareng-bareng dengan teman siapa pun.
Kayak naik roller coaster gitu film ini.
Maksudnya tetap menghibur.
Tapi juga ada pesan moralnya gitu.
Jadi kita melakukan adegan-adegan yang mungkin bisa dibilang sadis.
Bisa dibilang menyeramkan, mengagetkan.
Tapi pesan moralnya tetap besar gitu.
Harapannya ini bisa menjadi inilah ya.
Penyegaran di banyaknya film horor Indonesia sekarang gitu ya.
Supaya lebih beragam lagi nih setannya sekarang gitu.
Nggak cuman urban legend aja, tapi ada bayi ajaib juga gitu sih.
Dan bisa dinikmatin sama banyak orang.
Dan ya semoga yang nonton banyak lah pastinya ya.
Mas Vino, silakan.
Jadi Bayi Ajaib ini bukan cuma sekedar film horor yang akan nakutin.
Tapi ini jadi kayak nostalgia gitu.
Nostalgia kayaknya.
Jadi kalau kemarin kita nonton tuh pas preview, kelihatan tuh generasi yang Bayi Ajaib pertama.
Sama yang belum nonton tuh kelihatan banget.
Kalau yang dulunya tuh pasti orang, nah ini.
Jadi ketika adegan itu muncul, mereka tuh ketawa-ketawa kecekikikan gitu.
Mengingat lagi gitu ya.
Tertawakan adegannya gitu.
Kayak saya ketika nonton lagi kan nggak semua adegan saya ada ikut syuting kan.
Begitu saya nonton, saya lebih banyak kayak gemes ketawanya dulu nih kayak gini kayak gini.
Tapi kalau buat yang belum pernah tahu filmnya sebelumnya,
Kemarin nonton ya astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah.
Kayak gitu-gitu gitu.
Jadi menarik sih.
Jadi Bayi Ajaib ini bisa di satu sisi bisa menjadi satu film yang nostalgia.
Orang bisa juga ketawa.
Ketawa dalam arti berbeda gitu ya.
Bisa juga menakutkan buat orang-orang yang nggak pernah nonton film sebelumnya.
Bahkan bagi sebagian orang bisa menjijikan dalam arti.
Maksudnya anak kecil, bayi, berkepala orang tua tuh ada unsur kayak geli gimana ya?
Karena sangat tidak lazim ya.
Apa, bayi kecil bertelanjang gitu.
Terus pakai apa namanya kepala.
Itu buat sebagian, ih apaan sih ini aneh banget gitu.
Jadi memang ekspresinya akan beragam banget sih.
Oke, akan dapat beragam banyak ekspresi dan tentunya semoga ditonton oleh banyak penonton kita. Amin, amin.
Semoga film Bayi Ajaib sukses dan bisa mendapat sambutan positif ya dari para penonton.
Terima kasih waktunya untuk berbincang bersama kami Mas Rako, Mas Adipati Dolken, dan Mas Vino.
Oke, Bastian.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak